Ikut entis ngojek? Enggak ah, biar entis ngojeknya bisa tenang. Kalau gitu, ini uang.
Jajan buat Bapak. Makasih, Tis. Entis jalan dulu ya, Pak. Oh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kagak usah, Be. Nggak apa-apa, Pa. Mama bisa kok.
Pur, Cang Ijo. Bur, Cang Ijo. Bur, Cang Ijo. Pur, Cang Ijo.
Cang Ijo. Hayang kawin win win win, hayang kawin. Geus teu kuat mang taun-taun jadi duda.
Bapak udah mandi? Kalau sudah ganteng dan rapi seperti ini, ya sudah atuh, Tis. Kalau gitu.
Ayo atuh, kita makan dulu ke warung Pomumun. Nggak usah lah, Bapak mah sarapan sendiri aja.
Bapak masih marah ya gara-gara kemarin Entis ngelarang jajan? Enggak atuh, Tis. Kata.
Almarhum Abah juga kalau marahan itu tidak boleh lebih dari 3 hari. Itu.
Bukannya kata hadis, Pak. Tapi Bapak dengarnya dari almarhum Abah, Tis.
Jadi hari ini Bapak nggak akan ikut Entis ngojek? Enggak ah, biar Entis ngojeknya bisa tenang. Kalau
Gak usah, gue ikhlas.
Iya, cuman gue heran aja.
Kenapa kamu gak gue anterin aja sampai ke tempat kerja kamu?
Enggak ah, gak enak sama Ani.
Lagi bikin apa ya?
Biro Jasa Lancar Jaya.
Melayani, membantu pendirian perusahaan.
Membantu surat surat tanah.
Membantu perpanjang STNK.
Mpok yang teriak.
Iya.

Kirain Bang Deddy.
Udah jadi perempuan.
Wan.
Bun, ayah pengen bikin usaha sendiri, Bun, yang lebih fleksibel.
Waktunya. Jadi ayah banyak waktu kumpul di rumah dan konsen mikirin dedek bayi. Ih.
Ayah mah sukanya nyelekin Bunda. Pok, kopi pahit satu, Pok. Eh, Pur, kok lu ngentak-ngentak gue sih?
Halo Bang Har, mau dianterin sekarang?
Kalau nungguin sebentar gimana, Bang? Cuman ngopi doang. Jangan nggak jadi dong.
Ya udah, mati.
Halo Pur, jemput Bang Harun di rumahnya.
Jatah apa tuh, Pur?
Oh, infonya dari kamu.
Setengah-setengah ya.
Sebenarnya lu lagi kesel sama siapa sih?
Masa saya difitnah di depan Ineke?
Dia bilang saya ngejar-ngejar Ani lah.
Saya suka sama Ani lah.
Ya kan emang bener.
Ya tapi itu kan dulu, Pok.
Ya dulu sama aja, Purno.
Kata Pur, Bang Harun butuh ojek.
Tadinya waktu lagi di rumah.
Aduh, jangan begitu atuh, Bang.
Tadi saya lagi enak enak mau ke pangkalan.
Terus saya ditelepon sama Pur.
Katanya Bang Harun mau minta diantar.
Eh, nggak taunya batal. Ah.
Sama Ineke. Ngomong bahasa Indonesia. Nggak lucu. Lu fitnah gue kan di depan Ineke. Fitnah apa?
Gue sama Ani. Itu kan bener. Jadi mau lu apa? Apa aja mau bisa meren. Lu nantangin gue? Siapa takut?
Amin. Masya Allah. Ya Allah. Pur. Astagfirullahalazim. Eh. Amin.